Aktif berolahraga menjadi keseharian mantan presenter berita yang satu ini. Meski sebelumnya
Serangan jantung hampir saja mengancam nyawa Jeremy Teti tepat berada di lokasi ini. Ya.
Waktu itu setelah main terus dapat tiba-tiba kok gelap, gelap, gelap, kelayangan. Aduh gelap, tapi belum sampai.
Blackout banget yang sampai nggak sadarkan diri. Akhirnya saya sebelumnya kan sudah pernah browsing.
Bahwa kalau kita dapat serangan dadakan, keringat dingin ngucur, kepala kelayangan, aku cari tempat.
Cari tempat yang paling aman yaitu nyender. Waktu itu persis di sini. Di sini juga lokasi di sini.
Terus nyender pelan-pelan dan aku nggak mau panik, biar orang yang sekitar sini, bapak-bapak yang ada.
Sini tidak ikut panik juga, jadi pelan-pelan terus turun, turun, turun, turun, pelan-pelan, pelan, duduklah.
Di sini. Terus sinilah pasrah di sini udah akhirnya mulai udah pucat, mulai dibukain sepatu.
Sama bapak-bapak mulai ini.
Buka, aku bilang, aduh ada teh panas kak, ada minta teh, minta teh. Akhirnya ada, dikasihlah teh manis.
Minuman panas itu untuk membuka kembali pembuluh darah kita yang tertutup karena saluran apa.
Oksigennya masuknya kurang lancar. Jadi dengan minum air panas akhirnya terbuka, terbuka, akhirnya.
Matanya ikut terang lagi. Namun keputusan memasang ring jantung baru dilakukan satu minggu kemudian.
Setelah Jeremy kembali terkena serangan jantung yang kedua kalinya. Dan kalau dilihat apakah memang
Jantung dari keluarga? Enggak ada. Tidak ada. Karena jantung koroner itu bukan bawaan dari keluarga.
Mungkin pola makan yang salah, pola hidup yang salah selama ini. Dan saya juga dulu perokok.
Dia bilang aktif juga nggak aktif banget, tapi ya perokok lah. Dan akhirnya setelah pasang
Ring, stop semuanya. Selain pemasangan ring, tindakan yang biasa dilakukan dokter spesialis jantung.
Adalah dengan melakukan bypass atau bedah. Jadi kalau misalnya orang ada
Jelas terbukti ada serangan jantung, nah secara akut itu ada golden periodnya, artinya dia akan
Terselamatkan apabila kurang dari 6 jam sudah dilakukan tindakan yang namanya primary PTCA itu.
Primary PTCA itu artinya adanya penyempitan, langsung dibuka, dipasang stent. Serangan jantung.
Terjadi ketika pasokan darah ke jantung terhambat akibat penggumpalan darah atau penumpukan lemak di
Pembuluh arteri jantung.
Pola hidup tidak sehat, merokok, kolesterol, diabetes, dan obesitas bisa memicu terjadinya serangan jantung.
Masyarakat harus jeli mengenali tanda-tanda awal penyakit jantung yang mematikan ini dan
Mewaspadainya sejak dini. Kadang-kadang cuman kayak kembung-kembung saja gitu.
Ini hati-hati dengan kembung-kembung saja yang sudah diobati mahnya tapi tidak baik-baik, sebaiknya.
Konsultasi ke Dokter jantung. Dokter. Menjalani
Gitu ya, karena tidak hanya membahayakan bagi yang sudah berusia lanjut, tapi ternyata juga.
Menyaksikan juga tidak.
olmasih muda kok karena
ya bilangib hanseh gede keren reyano
Muda, karena saya masih muda 17 tahun, tapi bukan berarti jantung koroner itu akan jauh dari
Tubuh kita. Jadi untuk itu kita berbincang-bincang di sini ada Jeremy Teti. Halo Bang Jeremy. Halo, selamat.
Pagi, apa kabar nih? Baik. Sehat-sehat kan? Alhamdulillah. Jantungnya sehat. Itu yang penting. Karena kita belum cek ya. Mudah-mudahan sehat. Kita
Sudah pernah EKG belum? Belum. Langsung itu bersalah kita. Oke, begitu ya Dokter Agus ya. Apa kabar juga Dokter Agus sudah bergabung di sini di Good Morning. Memang.
Kita harus cek rutin juga. Saya mau ke Dokter Agus dulu deh duluan karena khawatir juga nih jadinya. Sejak
Kapan sih, Dok, kita harus mulai rutin melakukan EKG itu tadi? Ya, sebenarnya cek jantung dini itu sangat
Penting ya, karena penyakit jantung koroner terutama itu sangat sulit diketahui. Artinya orang
Tidak ada keluhan apa-apa untuk terbentuknya. Jadi begini, jadi sebelum terjadinya orang serangan
Jantung itu harus terbentuk suatu plak di dalam pembuluh darahnya itu. Dan
Plak itu dibentuk dalam kurun waktu yang cukup.

Jantung itu, serangan jantung yang bisa sampai meninggal mendadak itu biasanya kalau zaman dulu itu usia di atas.
Itu karena lifestyle ya, karena pola hidup.
Sehingga diharapkan cek jantung dini itu paling enggak untuk pria di atas 30 harus pernah dicek.
Kalau perempuan paling tidak menjelang menjelang premenopause. Gitu.
Makanya frekuensi serangan jantung antara pria dan wanita itu lebih sering pada pria.
Begitu seorang wanita menopause, kansnya sama apabila dia tidak punya faktor-faktor resiko. Kenapa?
Kenapa pria lebih rentan?
Karena pria lebih rentan karena satu, kalau dibandingkan dengan wanita ya.
Karena wanita ada hormon estrogennya yang masih bisa melindungi pembuluh darahnya.
Sehingga pada saat seorang wanita itu menopause, estrogennya menurun, nah itu kansnya sama kena penyakit jantung koroner.
Jeremy Teti ini kayak konsultasi ya di sini ya.
Tapi kalau boleh cerita sedikit, Bang Jeremy, waktu itu kapan sih tepatnya kena serangan jantung atau ada gejala-gejala dulu gak sih?
Kalau saya merasakan gejala.
Awalnya tuh dengan ini apa, sesak napas, terus keringat dingin, demam, terus kepala pusing yang muter-muter, terus dada sebelah kiri tuh merasa tertekan.
Menekan itu tembus sampai ke punggung.
Itu ciri awalnya.
Nah, saya rasa ah ini biasa masuk angin biasa.
Ntar minum teh manis panas sembuh.
Memang begini, jadi antara lambung dengan jantung itu sulit sekali dibedakan ya.
Jadi jangan dianggap lambungnya dulu.
Sebelum jantungnya itu dicek dulu gitu.
Jadi jangan sampai kecolongan.
Jadi pada dasarnya itu kebanyakan sekali yang kecolongan.
Dianggap mahnya mahnya, tapi tiba-tiba serang.
Nah, kalau berbicara masalah lifestyle atau gaya hidup, memang dari awal gitu.
Mas Jeremy ini tidak merasakan bahwa pentingnya harus hidup sehat dan sebagainya.
Sehingga nggak menyadari kalau bisa kena serangan jantung gitu.
Nah, saya nggak tahu bahwa itu serangan jantung.
Kalau masalah jaga hidup sehat.
Saya rutin bermain.
Tenis itu seminggu bisa dua kali dan selama 16 tahun terakhir itu rutin berolahraga. Tuh.
Terus jaga makan, bilang goreng-gorengan tuh saya jaga banget.
Karena kan lebih banyak dari gorengan kan.
Minyak minyak goreng itu kan faktor pengentalan darah kan dari situ.
Ini memang jangan terlalu pede dengan olahraga saja ya.
Tapi memang faktor resiko itu harus kita ini.
Saya juga punya pasien personal trainer di gym umur 35 tahun serangan jantung, sekarang juga udah dipasang 3 ring kalau nggak salah ya.
Personal trainer, personal trainer padahal. Yang badannya besar.
Nah, sehingga itu adalah tugas dokter untuk mencari kenapa dia sampai seperti itu.
Ternyata dia itu karena itu pasien saya mesti tahu dong kenapa sampai terjadi seperti itu.
Ternyata dia ada tekanan darah tinggi yang slightly tinggi dikit, tapi dia nggak Memperhatikan. memperhatikan.
Dia pede dengan tubuhnya kan.
Tapi pada saat dia ngangkat beban itu tensi tinggi.
Dan kebetulan tidak semua tekanan darah tinggi itu dikasih keluhan masalahnya.
Oh, ya sudah.
Nanti berarti kita mesti perhatikan betul nih ciri-ciri detail-detailnya jauh-jauh hari kita harus periksa itu seperti apa.
Nanti ya, usai jeda aja ya.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Ada lagi di Good Morning, sesuai dengan lagu ya, jantung kita itu juga satu-satunya.
Satunya gitu, kalau udah mati ya udah gitu.
Hilanglah sudah harapan.
Jadi harus perawatannya tinggi sekali itu untuk kesehatan kita.
tapi kalau misalnya jantung kita itu juga satu satunya loh
Tiba di depan kita ada orang yang mungkin saya terkena serangan jantung.
Pasti pertama panik.
Kita nggak tahu nih mesti ngapain gitu.
Apa yang harus dilakukan gitu?
Dokter mau bagi ini juga nih tipsnya untuk kita.
Iya, nggak panik juga.
Gimana itu?
Jadi memang gini, serangan jantung itu ada yang fatal.
Ada yang cuman hanya sadar, nyeri dada. Kayak Bang Jeremy ya.
Tapi ada juga yang tiba-tiba dia pingsan.
Nah, makanya sebelum dibawa ke rumah sakit supaya dia tertolong.
Apa yang bisa dilakukan?
Ini kebetulan ada pantum ya.
Kita luruskan badannya.
Kita longgarkan bajunya.
Terus kemudian kita coba bangunkan.
Pak, Pak, Bu, Bu. Gitu.
Apakah dia itu ada respon apa tidak.
Habis itu dia nggak respon.
Apakah ada nafas apa tidak.
Kita lihat, kita teliti banget.
Terus kemudian kalau bisa kita raba nadinya.
Kalau ternyata nadinya juga nggak teraba.
Atau mungkin yang paling mudah di leher. Di leher ya.
Nggak terdeteksi.
Terus nggak nafas.
Langsung kita lakukan genjotan.
Di bagian situ ya? Ya.
Pokoknya pas di bagian jantung tuh sebelah kiri ya. Oke, Bang Jeremy mau coba. Ya.
Coba nanti.
Cara nekannya gimana?
Nah, ini tangan harus benar-benar.
Anu ya, jantung.
Ini jantungmu, jantungmu di mana?
Ini kalau misalnya pada manusia.
Pokoknya intinya di bagian.
Dada sebelah kiri.
Nanti kalau misalnya tidak ada respon.
Itu apa yang harus kita lakukan?
Jadi pokoknya begini.
Kita usahakan sampai dia itu anu biasanya.
kenjotnya itu tiga puluh
30, terus kita tambahin nafas mouth to mouth.
Jadi 30 kali genjot, terus kemudian.
Terus lagi terus seperti itu.
Pancing terus gitu ya.
Sehingga kalau misalnya ternyata nanti dia ada respon.
Ya langsung dibawa ini.
Oh, setidaknya ini bisa dilakukan sambil menunggu.
Lainnya. Betul, betul. Kalau
Waktu itu Jeremy kita berdiri deh.
Waktu itu Bang.
Kalau saya tindakan pertamanya minum air panas.
Itu betul gak kayak begitu?
jadi legah dadanya legah
Kayaknya ngalir lagi.
Jadi kalau misalnya ada keluhan kayak gitu.
Yang paling penting tidak boleh panik.
Semakin dia panik.
Detak jantung semakin meningkat.
Itu malah membuat parah.
Jadi paling tidak tenang saja.
Tarik nafas panjang.
Betul, saya tarik nafas.
Cari tempat kalau saya.
Cari jatuh yang
biar gayanya jatuhnya bagus juga
Gayanya juga bagus. Gitu loh.
Di atas nih dok dan juga Mas Jeremy.
Jadi mungkin pilihan meminum air hangat ala Bang Jeremy itu.
Untuk membuat
Mungkin rilis aja untuk dia.
Bukan memperlancar ini ya.
oh enggak enggak
Nggak ada hubungannya.
enggak ada hubungannya ya
Itu salurannya kan beda.
Itu saya salah.
Tapi kok aman gitu loh.
Sudah berkali-kali saya melakukan seperti itu.
Ini minum air panas.
Tapi setelah itu Bang Jeremy kan.
Kena lagi serangan jantung ya.
Akhirnya harus dibawa ke rumah sakit.
Nah, itu untuk saat ini.
Apa yang dilakukan pada saat itu?
Hingga akhirnya berimbas juga sama kesehatannya Bang Jeremy sekarang.
Nah, itu kejadiannya kebetulan juga.
Acara malam hari.
Dan itu pulang dari tempat ini sampai rumah itu.
Di rumah saya di Tangerang.
Dan itu muntah sepanjang jalan.
Tuntas sampai sampai.
Keluar keringat dingin gitu.
Keringat dingin meleleh.
Sudah jaket semua.
Itu. Oh, itu.
Khas banget.
Tapi apakah kita keringat dingin harus juga berpikir
Saya harus periksa, mungkin ini serangan jantung.
Nah, jadi gini.
Tidak semua keluar keringat dingin pasti serangan jantung.
Tapi itu yang khas klasik itu.
Yang tadi disebutkan.
Jadi kayak ditindih menyebar ke.
Sampai ke Lengan kiri.
Ke punggung, betul.
Sweating, keluar keringat banyak.
Nah, itu pasti udah serangan.
Yang dimaksud dengan serangan jantung itu apabila ada penyempitan.
Itu baru yang disebut serangan jantung.
Terima kasih, Dok, tampaknya memang perbincangan kita ini menarik sekali ya. Masih
Cuman karena faktor durasi dan waktu.
Jadi terpaksa harus kita akhiri perbincangan kita pagi hari ini, Dok.
Dan juga Mas Jeremy.
Tapi Mas Jeremy jangan ke mana-mana.
Kita masih ada tantangan lagi nih buat Mas.
Masih ada tantangan.
Enggak bikin sport jantung juga kok.
Kesehatan masih akan tetap terjaga.
Tapi terima kasih sekali lagi ya untuk dokter.
Terima kasih, dokter.
Jadi kita harus cek sedari dini itu aja intinya ya.
Karena siapa pun tidak tahu kena jantung ataupun tidak.
Jantungnya sehat atau tidak ya.
Dan juga harus menerapkan gaya hidup sehat.
Sejak dini juga Anda harus bergabung bersama kami di Good Morning.
Karena ada One Minute Tips yang pasti Anda tunggu.
Tetap bersama kami.
Bang Jeremy juga belum kasih tips kita nih.
Menjaga kesehatan jantungnya Bang Jeremy setelah pasang ring itu apa yang dilakukan?
Nah, untuk menjaga kesehatan jantung biar bagus, tetap bagus satu.
Minum pengencer darah.
sekarang harus gitu ya
Umur hidup minum pengencer darah.
Itu resep dokter kan?
Dokter, benar. Karena Bang Jeremy sudah pasang ring gitu.
Dan satu, hindari makanan yang bergaram tinggi dan juga yang berminyak goreng.
Karena minyak goreng dan garam itu adalah penyebab pengentalan darah.
Darah itu mengental.
Akhirnya jantung tuh kerjanya tidak maksimal, pompa jantungnya.
Nah, itu jadi bisa terhambat.
Berarti sekarang makannya rebus-rebusan gitu ya?
Ya kalau makan gorengan juga, tapi yang minyak goreng sendiri beli yang agak mahal dikit.
Jangan minyak oil gitu loh. curah lah Ya.
Apalagi minyak curah.
Mau bunuh diri.
Pokoknya rokok juga udah.
Stop ya. Stop dengan sendirinya.
Dengan sendirinya.
Olahraga juga jangan terlalu ngotot.
Pengen jadi atlet udah terlambat ya. Udah.
Yang santai-santai aja. Jadi berapa rutin? Berapa rutin jadi sekarang?
Tetap seminggu masih dua kali, tiga kali.
Setiap pagi saya jalan pagi.
Treadmill itu 1 jam.
Kalau nggak jalan keliling komplek.
Dan di komplek ini akhirnya banyak ada klub.
Klub yang pernah pasang ring.
Nah, terus buat mengedukasi orang-orang di sekitar Mas Jeremy sendiri gimana?
Ya itu satu.
Usahakan kalau makan ingat.
Cek kolesterol sebulan sekali.
Oh, sebulan sekali.
Maksimal adalah 200 mg.
terakhir kemarin masih dua ratus sepuluh
Mau tidur malam minum obat ini kolesterol sehari.
Penting. Intinya.
Jadi obat kolesterol itu simpannya di tempat tidur.
Jadi mau tidur baru minum.
Udah pada intinya sih pokoknya jaga makan deh.
Jangan sampai keburu sakit dulu.
Baru kita jaga-jaga.
Lebih baik mencegah daripada mengobati.
Ya, bilang gitu. Iya, they
Tapi terima kasih ya Bang Jeremy Teti sudah bergabung di Good Morning hari ini.
Tips-tipsnya oke, termasuk bantu kita untuk One Minute Tips.